8 B 2022 atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dinyatakan ditutup.
Doanya kita memperjuangkan keadilan buat Richard, bukan buat siapa-siapa, tapi buat Indonesia. Terima kasih.
kita nanti lihat jaksa aspetnya pak
Ini kan sesuai dengan target kita satu tahun.
Kami berterima kasih kepada Mulia Majelis Hakim.
Juga kepada proses persidangan sudah berjalan.
Jaksa penuntut umum, makasih.
Kami sangat merasakan bahwa keadilan itu ada.
Kami makasih buat majelis hakim yang sudah memutus perkara ini dengan adil.